Kita mulai aneka street food berbahan dasar keju dari negeri para idol K-pop Korea Selatan.
Sajian ini menggunakan potongan keju yang ditusuk seperti sate.
Lalu dipanggang hingga warnanya berubah menjadi coklat keemasan.
Biasanya roast cheese juga disajikan dengan tambahan susu kental manis.
Taiwan juga memiliki sebuah jajanan yang kaya akan keju bernama Prince Potato.
Prince Potato merupakan olahan kentang goreng yang dicampur berbagai sajian lain.
Seperti aneka daging, jagung, telur, brokoli, atau bahkan nanas.
Tapi yang paling spesial adalah siraman saus keju yang akan menenggelamkan kentang bersama bahan-bahan tadi.
Lanjut, kita terbang ke India. Inilah Gini Dosa.
Dibuat dari adonan tepung yang dibentuk seperti crepes, berisi campuran sayuran dan beberapa rempah khas India.
Isian ini akan dibungkus dengan adonan tepung yang dibentuk seperti risoles.
Dan yang membuatnya tambah bikin ngiler adalah parutan topping keju di atasnya.
Nah, penggemar keju, mana nih favorit kalian?